Komisi 3 DPR RI dan Kementerian Hukum dan juga HAM.
Menyepakati isi rancangan undang-undang Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Selanjutnya, hasil kesepakatan antara DPR dan pemerintah.
Akan dibawa pada sidang paripurna tanggal 24 September mendatang.
Seluruh peserta rapat kerja menyatakan persetujuannya terhadap RUU KUHP ini.
Termasuk Menkumham Yasona Lauli yang hadir sebagai pihak pemerintah.
Meskipun disepakati, terdapat sejumlah fraksi yang memberikan catatan.
Salah satunya fraksi Partai Gerindra.
Gerindra menyoroti hubungan seksual di luar perkawinan.
Dan menilai maraknya hubungan seks di luar perkawinan akan berdampak pada masalah sosial.
Sehingga pihaknya meminta agar ada pemberatan hukuman bagi para pelaku kumpul kebo.
Sedang pemerintah mengusulkan pasal 418 diturunkan.
Lantaran dinilai berpotensi menimbulkan pemerasan terhadap korban.
Pasal ini membahas soal hukuman terhadap pria yang mengajak berhubungan badan di luar nikah.
Kepada seorang wanita dengan mengimingi janji akan menikahi wanita tersebut.
Komisi 3 sempat meminta pembahasan dalam forum lobby.
Dan setelah forum berlangsung selama 20 menit.
DPR menyepakati agar pasal ini diturunkan.
Keputusan pengambilan tingkat 1 ini akan dilanjutkan.
Dengan pengambil keputusan di tingkat 2 di sidang paripurna terdekat.
Telah kita tanda tangan bersama dan pandangan fraksi telah menyatakan setuju.
Izinkan saya untuk memberi pengesahan dengan ketok.
Di dalam rapat tingkat 1 rapat pleno Komisi.
Pak Menteri sepakat?
Keinginan Indonesia memiliki kitab undang-undang hukum pidana produk bangsa sendiri.
Akan segera terwujud karena DPR dan pemerintah akan mengesahkan RKUHP dalam rapat paripurna.
Rencana pengesahan ini menuai polemik karena sejumlah kalangan menyatakan penolakan.
Karena ada sejumlah pasal yang menjadi kontroversial.
Dan disebut-sebut dapat mengancam demokrasi dan juga kebebasan berekspresi.
Kita akan coba ulas sejauh mana kemudian isi dari RKUHP ini betul-betul berbahaya.
Ataupun bahkan mengancam terhadap demokrasi dan juga kebebasan kita berekspresi.
Dan soal pasal-pasal mana yang kemudian menjadi kontroversial.
Ada tiga narasumber saya yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Sebelah kiri saya ada Bang Abdul Manan.
Ketua Umum dari Aliansi Jurnalis Independen atau AJI.
Bang Manan, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di studio malam hari ini.
Di tengah sudah ada Mbak Pratiwi Febri.
Pengacara publik LBH Jakarta.
Mbak Tiwi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir Mbak Tiwi dan sudah ada Pak Abdul Fikar.
Pakar hukum pidana dari Trisakti.
Pak Fikar, selamat malam.
Kami juga sudah berusaha untuk menghubungi ataupun mengajak dialog para wakil rakyat di Komisi tiga.
Atau mungkin para tim perumus dari RKUHP ini.
Tapi sampai dengan dialog ini berlangsung.
Tidak ada yang bisa hadir.
Artinya kita lanjutkan dialog ini.
Saya pikir semuanya pasti sepakat soal RKUHP ini ya.
Tapi tentu punya pandangan yang mungkin berbeda beda.
Dari perspektif masing-masing.
Karena ini tentu berkaitan dengan hukum pidana.
Saya ingin mulai dari Bang Fikar dulu kalau begitu.
Ini kan ramai Bang Fikar ya.
Kemarin KPK yang ramai, revisi undang-undang KPK.
Sekarang yang juga disoroti publik adalah RKUHP.
Setelah sekian lama kita akhirnya mungkin akan segera punya lagi nih RKUHP-nya.
Tapi kok menuai polemik.
Ada pasal-pasal apa yang berbahaya, yang kontroversial?
Sehingga kemudian ini cukup ramai agak agak juga ditolak oleh sebagian publik.
Perumusan RKUHP baru itu mengusung tema dekolonisasi.
Dan kita setuju itu.
Kita harus punya kitab undang hukum pidana buatan bangsa sendiri.
Meskipun sebenarnya KUHP yang lama juga.
Masih banyak nilainya yang sesuai dengan kehidupan peradaban kita hari ini.
Tapi mungkin.
Ada beberapa yang bersifat kolonial.
Dan itu pun sebenarnya sudah disisir oleh Mahkamah Konstitusi.
Ada beberapa yang sudah dibatalkan kan gitu.
Tapi sekarang anehnya dekolonisasi ini diwarnai lagi dengan.
Mestinya kan selain secara formal bentuknya undang undang buatan sendiri.
Tapi juga substansinya sebenarnya juga harus hilang nilai-nilai kolonial gitu ya.
Ah, itu dia.
Ada residu yang masih dibawa.
Umpamanya soal penghinaan terhadap pejabat umum.
Penghinaan terhadap presiden.
Pada lembaga negara.
Itu kan sebenarnya peninggalan kolonial.
Gitu. Nggak cocok tuh di negara demokrasi.
Kalau lihat apa sejarahnya atau apa namanya memori pantulitiknya ya.
Pasal mengenai penghinaan presiden.
Itu kan sebenarnya ditujukan untuk melindungi ratu.
Ratu Belanda waktu itu.
Karena Belanda itu bentuk kerajaannya kerajaan.
Bentuk negaranya kerajaan atau monarki.
Dan ratunya itu nggak ganti-ganti seumur hidup.
Kecuali mati gitu ya.
Nah, maka kemudian muncul pasal itu.
Kalau ini kan kita nggak mungkin seumur hidup presidennya.
Ketika kita punya sistem pemerintahan demokrasi.
Menjadi tidak relevan.
Karena sama kita gitu.
Bahkan ya di jabatan publik di kita.
Atau di mana pun.
Sebenarnya itu sasaran dari kritik dan sasaran dari.
Maksudnya untuk perbaikan gitu loh.
Karena dia sudah digaji oleh uang rakyat.
Dia juga harus bekerja untuk rakyat.
Dan wajar saja kalau rakyat ini.
Nah, itu satu.
Yang kedua dari prinsip hukum pidana.
Penghinaan terhadap lembaga itu nggak ada.
Subyek hukum pidana itu orang dan korporasi.
Jadi nggak mungkin apa namanya sebuah lembaga kemudian dihina.
Dia kemudian dia harus melakukan perlawanan.
Dan nggak mungkin juga ditaruh di dalam aturan gitu.
Sebenarnya penghinaan itu aspeknya perdata gitu.
Meskipun sekarang katanya sudah ditaruh sebagai delik aduan.
Tapi judul sebagai penghinaan presiden itu juga mengerikan.
Terutama buat pers ya.
Nanti kita bahas yang lain juga, Pak Fikar.
Saya ke Mbak Tiwi dulu.
Mbak Tiwi, artinya kalau tadi Pak Fikar katakan sudah tidak relevan lagi.
Ini berbahaya bagi masyarakat ya.
Berbahayanya seperti apa?
Kalau kemudian ini betul betul sudah disahkan.
Dan menjadi sebuah dasar.
Sebetulnya yang paling penting untuk kita soroti framingnya adalah gini.
Sesederhana peradaban, kemajuan peradaban sebuah bangsa.
Itu sebenarnya bisa dinilai dari kitab undang-undang hukum pidananya.
Dari hukum pidananya.
Semakin hukum pidana itu mengatur lebih detail.
Sangat detail kehidupan masyarakat.
Artinya bangsa itu semakin tidak beradab.
Nah, hari ini rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang mau disahkan oleh DPR.
Mengatur sampai sedetail mungkin.
Contohnya apa? Ini sederhana. Pada.
Banyak sekali sebenarnya pasal-pasal bermasalah.
Tapi salah satunya nih yang paling menurut kami konyol untuk diatur dalam hukum pidana adalah.
Peternak jika unggasnya berkeliaran ke halaman orang.
Dia bisa dipidana?
Nah, ini kan sesuatu yang konyol kalau pakai bahasa itu seperti itu.
Lihat peradaban untuk apa begitu?
Pidana mengatur sampai ternak hewan dan lain sebagainya.
Gelandangan dikenakan hukum pidana denda kategori 1.
Namanya juga gelandangan, dia harusnya dipelihara.
Jadi tanggung jawab negara, kenapa harus dikenakan pidana?
Nah, jadi prinsip hukum pidana yang harusnya ultimum remedium.
Yang harusnya menjadi pedang terakhir, last resort dalam penegakan hukum.
Ini dijadikan primum remedium.
Ini kan artinya kemunduran peradaban hukum di Indonesia.
Dan mengasumsikan bahwa masyarakat Indonesia ini butuh diatur sebegitu rupa oleh negara.
Nah, ini sangat menyedihkan dan sangat menyayangkan.
Salah satu indikatornya tadi yang Bang Fikar bilang.
Pasal penghinaan yang di KUHP hari ini masih berlaku karena belum disahkan ya RKUHP-nya. Iya.
Itu sudah sering kita sebut dengan pasal karet.
Dan kita sudah sering kali melakukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Kenapa? Karena sangat subjektif penerapannya.
Justru di RKUHP baru ini pasal penghinaan justru meluas.
Tadi disebutkan ada penghinaan lembaga negara, penghinaan presiden, penghinaan kekuasaan umum, penghinaan lambang negara.
Artinya kita semakin mengakomodir pasal-pasal karet yang sesungguhnya tidak memenuhi prinsip hukum pidana atau pemidanaan.
Yaitu asas legalitas.
Di mana rumusan sebuah delik pidana, unsur sebuah delik pidana di dalam kitab undang-undang hukum pidana itu harus strict, harus terbatas.
Tidak boleh menimbulkan interpretasi atau tafsir yang begitu luas.
Apalagi tafsirnya diserahkan kepada aparat penegak hukum di lapangan.
Ini sangat berbahaya.
Nah, yang terpenting lagi adalah soal penerapan living law.
Hukum yang berlaku di masyarakat.
Ada inkonsistensi dalam RKUHP ini, kenapa?
Karena di pasal 2 mengatur hukum yang berlaku di masyarakat, tapi di pasal 500 sekian, 598 atau 89 saya lupa, ayat 2-nya menyebutkan ini merupakan kewajiban adat.
Artinya ada kontradiksi sendiri dalam pengaturan pasal-pasal hukum yang berlaku di masyarakat.
Bagaimana caranya kita mengetahui tujuannya?
Katanya mau menimbulkan kepastian di masyarakat.
Justru dengan diaturnya atau diakomodirnya living law dengan tujuan kriminalisasi bukan dekriminalisasi, pemerintah sedang tidak percaya bahwa hukum-hukum adat customary law di Indonesia ini sanggup untuk mengatasi persoalan-persoalan yang ada di tengah masyarakat.
Begitu, ini sangat berbahaya.
Dan ada juga dampaknya terhadap kerja-kerja jurnalistik atau mungkin kebebasan berekspresi ya Bang Manan tentunya.
Nanti Bang Barnas bisa jelaskan apa kemudian menurut Anda dari RKUHP ini yang bisa mengganggu kerja-kerja jurnalistik.
Bahkan bisa mengancam demokrasi kita jika nanti ini benar benar disahkan.
Dan saya juga akan tanyakan nanti ke Pak Fikar dan juga Mbak Tiwi lagi mengenai lalu sejauh mana kemudian negara ataupun DPR ataupun sebuah kitab undang-undang ini bisa mengatur warga negaranya.
Kalau kemudian tadi Anda katakan ini kan semuanya diatur sedemikian rupa begitu.
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, kami lanjutkan dialognya menyoal pasal kontroversial di RUU KUHP yang sudah disepakati antara pemerintah dan juga DPR. Sebelum ke Bang Manan, kita mungkin tampilkan dulu beberapa pasal-pasal yang disoroti oleh publik dan juga mungkin kontroversial. Kita lihat di belakang layar ini, di layar C, nanti juga baru ditambahkan oleh Pak Fikar, Mbak Tiwi atau juga Bang Manan menyoal soal pasal-pasal tersebut. Misalnya ini soal pasal hukuman mati dinilai bertentangan dengan HAM. Setiap terpidana wajib diberikan masa percobaan penundaan eksekusi, keputusan hukuman mati tidak boleh bergantung pada hakim.
Menggunakan hukum pidana untuk ranah private ataupun pribadi. Nah, itu beberapa contoh, nanti boleh ditambahkan. Tapi saya ke Bang Manan begitu.
Kalau kemudian RKUHP benar-benar disahkan menjadi sebuah dasar undang-undang pidana, ada keberatan dari sejumlah rekan-rekan jurnalis.
Kenapa ini, Bang Maran? Apakah ini bisa mengganggu prinsip-prinsip jurnalistik, kebebasan, dan juga bahkan demokrasi kita?
Ya, karena di RKUHP ini setidaknya kan ada 10 pasal, sebenarnya lebih dari 10 pasal yang secara jelas menyebutkan.
Memberi ancaman pidana yang terkait langsung dengan pekerjaan wartawan, yaitu menyiarkan, untuk menyampaikan untuk diketahui umum.
Nah, dan dari 10 itu yang menurut saya yang agak merisaukan memang terutama di pasal-pasal penghinaan terhadap presiden, pemerintah, kekuasaan umum.
Dan penyerangan serangan terhadap integritas hakim itu, contempt of court itu.
Karena itu sudah pasti akan.
Berkaitan langsung dengan pekerjaan wartawan karena pekerjaan wartawan menyiarkan informasi.
Misalnya kalau kita menulis informasi yang isinya kritik sangat keras terhadap presiden, nah, itu kan sangat potensial kalau presiden merasa terhina saja. Bisa kena ya,
Itu akan dengan mudah dijadikan alat untuk membawanya ke polisi.
Dan ini sempat dihapus sebetulnya ya?
Nah, itulah ironisnya.
Dalam soal kebebasan berekspresi, saya kira ironisnya adalah kalau semangatnya meninggalkan ini warisan kolonial, ini kita bukannya harusnya kan mengurangi lah ya pasal-pasal yang bisa mengancam kebebasan berekspresi.
Tapi ini kan malah ditambah gitu.
Penghinaan presiden dimasukkan lagi yang sudah dibatalkan ke Mahkamah Konstitusi dan menambahkan soal contempt of court itu.
Nah, jadi kalau dikatakan anu apa?
Kolonisasi. Sebenarnya semangatnya malah lebih kolonialisasi.
Oke, Bang Maran, tapi kan begini, soal kebebasan kan, tapi kan kebebasan itu juga harus diatur begitu kan, tidak ada kebebasan yang mutlak, bebas bebas bebasnya begitu.
Kalau kemudian rkuhp ini beralasan untuk itu misalnya mengatur soal kebebasan itu, Anda ini tidak bisa diterima artinya atau gimana?
Ya, kita setuju bahwa kebebasan itu ada batasnya.
Tapi kita kan sebenarnya di luar KUHP, pasal pasal yang melindungi nama baik itu kan.
itu kan banyak
Oke, sudah ada ya begitu.
Ada, perdata juga ada.
Dan menurut saya misalnya dalam KUHP ini, penghinaan presiden kan komprominya kan dialihkan dari delik biasa jadi delik aduan.
Semangatnya supaya melindungi individu.
Kalau melindungi individu kan sebenarnya ada pasal 310 itu pencemaran nama baik.
Walaupun kami sebenarnya tidak setuju pasal itu dipertahankan karena kita mendorong harusnya itu ke perda.
Bahaya dari pidana itu adalah kalau bagi wartawan ya, jangankan dihukum, membawa kasus itu ke polisi itu adalah intimidasi tersendiri.
Ya kita tahu lah berurusan di polisi itu lebih mengerikan.
Apalagi sampai masuk penjara.
Itu adalah intimidasi tersendiri.
Jadi itu yang Anda nilai bahwa ini mengancam kebebasan berekspresi begitu ya?
Udah pasti itu bagian dari intimidasi secara legal yang dilakukan oleh negara.
Yang itu menjadi instrumen yang bisa dilakukan oleh ya para pengusaha hitam atau kelompok kelompok yang tidak suka terhadap media untuk menekan media dengan cara yang legal.
Oke, baik, baik. Sebelum ke Pak Fikar, saya ke Mbak Tiwi lagi.
Kalau begitu kemudian sejauh mana sih produk undang undang begitu ya, atau RKUHP ini bisa mengatur masyarakat?
Karena tadi kan Anda katakan ini terlalu detail.
Dan ini peradaban sebuah bangsa bisa dilihat dari semakin hukum pidananya.
Tapi kan tentu kita butuh sebuah kepastian hukum, kita butuh produk hukum juga. Itu bagaimana, Mbak?
Pertama, prinsipnya sebetulnya kami tidak menolak jika kita punya semangat untuk mendekolonisasi hukum pidana.
Itu justru kita butuhkan.
Karena sampai hari ini pun pemerintah belum berhasil melakukan yang namanya alih bahasa resmi dari KUHP peninggalan Belanda ke bahasa Indonesia.
Tidak ada tuh.
Itu saja.
Belum dilakukan oleh pemerintah.
Nah, hari ini ketika semangatnya mendekolonisasi dan ketika 2/3 dari negara-negara dunia contohnya sudah meninggalkan pidana hukuman mati, Indonesia masih mengatur.
Artinya kita sebetulnya ini sedang tujuannya apa? Objektif dari pembaharuan atau revisi KUHP ini apa?
Apakah hanya semata-mata hanya mau membuang gitu ya KUHP peninggalan Belanda, terus yang penting punya sendiri aja?
Terlepas itu baik atau buruk, mundur atau maju itu nggak peduli gitu.
Ini kan artinya yang penting saja ada semacam hasil gitu.
Tapi tidak melihat urgensinya di masyarakat.
Kebutuhan masyarakat apa?
Sebenarnya hukum politik hukum pidana di Indonesia nya mau dibawa ke arah mana?
Padahal kalau mau dilihat dari kajian BPHN atau juga Kementerian Hukum dan HAM, sudah punya politik hukum pemidanaan mau dibawa ke arah restoratif justice.
Tapi lucunya banyak sanksi-sanksi pidana di dalam RKUHP ini justru lebih berat dari KUHP yang berlaku hari ini.
Nah, ini kami berpikir ini kenapa ya, apa sebetulnya semangat yang mau dilakukan?
Sempat kami memberi masukan, oke kalau begitu sahkan saja pasal-pasal yang sudah baik.
Karena memang selama ini ada masukan masyarakat yang diakomodir. Kami mengapresiasi hal tersebut.
Namun banyak sekali pasal yang.
Saat menuju dirampungkannya tinggal beberapa hari ini justru semakin buruk berubah pasalnya.
Seperti tadi yang Mas Reinhardt sampaikan soal janji kawin itu dihapuskan justru.
Padahal banyak kasus kasus masuk ke kepolisian itu karena janji kawin.
Itu kan bukannya melindungi perempuan.
sebaliknya begitu ya
Justru sebaliknya, pasal yang harusnya bukan menjadi urusan negara, ranah privat misalnya.
Itu justru diperkuat dan diperbanyak.
Nah, ini justru berketerbalikan semangat dari restoratif justice dan politik pemidanaan.
Indonesia bisa dibilang mundur sekali. Bahkan tadi demokrasinya mundur.
Sekarang saja kita sudah dianggap demokrasinya masih setengah-setengah.
Apalagi nanti kalau RKUHP ini diberlakukan.
Contohnya, yang hari ini misalnya kita mau aksi protes damai begitu ya.
Kita harus memberikan pemberitahuan kepada kepolisian.
Sanksinya apa kalau di Undang-Undang Kemerdekaan menyampaikan pendapat di muka publik?
Itu sudah ada lex spesialisnya.
Kalau tidak ada pemberitahuan, maka sanksinya adalah dibubarkan oleh kepolisian.
Tapi di dalam RKUHP ini itu pidana sanksinya. Oke.
Pak Fikar, artinya ini menyasar kepada masyarakat yang kemudian bisa saja.
Kan sedang ramai di lini masa semua bisa kena.
Artinya jurnalis juga bisa kena dengan pasal pasalnya atau bagaimana?
Artinya akan ada banyak pasal pasal yang bisa ditafsirkan semaunya oleh penegak hukum.
Sebenarnya itu bahkan bisa berdasarkan pesanan juga.
Tapi menarik, yang menarik begini.
Tadi saya menangkap yang Tiwi katakan.
Politik hukum pemidanaan kita menuju pada restoratif justice.
Restoratif justice itu artinya keadilan selain menghukum.
Juga memperhatikan keadaan korban.
Jadi memberi apa semacam pemulihan terhadap korban.
Itu artinya apa? Itu mendekati perdata sebenarnya.
Mendekati bahwa kalau ada orang menyakiti orang lain atau merugikan orang lain.
Ya harus ganti rugi. Kira-kira kan begitu ininya.
Norma dasarnya.
Tapi justru pasal pasal dalam KUHP ini sepertinya mengancam banyak orang.
Sampai hal yang paling kecil sekalipun. Ya.
Bahkan hak negara, kewenangan, bukan kewenangan, kewajiban negara seperti memelihara gelandangan.
Dan segala macam. Kok ada pidananya, jadi lucu gitu loh.
Kalau misalnya ini mau dibawa ke mana hukum pidana kita?
Kalau harus menghukum semua orang gitu.
Padahal itu tadi.
Pidana atau hukuman atau politik hukum pidana kita.
Mestinya itu tadi ke arah bagaimana menyeimbangkan kepentingan dua pihak.
Kita tahulah yang namanya KUHAP itu.
Hukum acara pidana itu sangat sedikit.
Memperhatikan nasibnya korban.
Hanya ada dua pasal yang memperhatikan korban.
Ganti rugi dan.
Gabungan gugatan perdata ya dalam tuntutan pidana.
Dan ganti rugi, gugatan ganti rugi karena salah tangkap.
Itu saja yang di perhatian KUHP kepada korban gitu.
Karena itu kemudian sebenarnya ini bisa diambil alih oleh KUHP.
Dalam pengertian bagaimana pasal-pasal itu yang bersifat berkelindan dengan keperdataan.
Mestinya dihilangkan saja.
Penghinaan itu apa sih sebenarnya?
Siapa yang bukan kepentingan umum gitu loh yang dirugikan. Iya.
Tapi pribadi gitu.
Dan ironisnya kalau kita lihat baca secara keseluruhan KUHP itu ya.
Di satu sisi dia memberi banyak hukuman kepada yang sebelumnya tidak ada misalnya.
Orang orang kecil lebih mendapat banyak hukuman.
Sementara di sisi yang lain hukuman kasus korupsi diperingan.
Jadi sebenarnya ini agenda siapa sebenarnya?
Kok DPR bersemangat sekali?
Lebih, kalau secara keseluruhan sangat kelihatan bahwa ini DPR lebih banyak memberikan hak asasi manusia kepada koruptor daripada.
Dan konyolnya dalam pidana korporasi itu yang diatur justru lebih banyak pejabat-pejabat fungsional.
Yang sesungguhnya dalam tindak pidana korporasi itu kan terjadinya di lapangan.
Orang-orang yang punya jabatan fungsional itu tidak mungkin melakukan, tidak mungkin didapati ditemukan.
Melakukan tindak pidana itu.
Nah, ini artinya dia sedang menjauhkan keadilan itu kepada kelompok-kelompok yang punya modal.
Gitu. Justru masyarakat miskin, ya betul.
Tajam ke bawah, Tumpul ke atas.
Menarik tadi juga soal ini akhirnya mengancam demokrasi juga kebebasan berekspresi.
Kita bahas lagi nanti usai jeda.
Sekali lagi kita informasikan bahwa kami juga sudah berusaha untuk mengajak diskusi Komisi 3 DPR RI dan juga tim pengusul dari RKUHP.
Namun tidak bisa hadir di studio malam hari ini.
Kami harus break, akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita masuk ke segmen terakhir dialog.
Nanti masing-masing akan menyampaikan kesimpulannya.
Tadi terakhir Bang Manan juga sempat singgung soal apa?
Pasal yang justru memeringankan koruptor begitu ya.
Dari yang kemudian di RKUHP ini.
Tapi yang jelas ini sudah disepakati Bapak Ibu sekalian oleh DPR dan juga pemerintah.
Tadi Bang Panel juga sempat katakan ini agenda siapa?
Nah ini kita kan juga nggak tahu ya kemudian menjadi agenda siapa.
Karena sudah disepakati antara DPR dan juga pemerintah.
Mungkin Pak Fikar punya pandangan.
Kalau begini dari proses pembuatan dan juga pengesahan ataupun pembahasan RKUHP ini, apa yang Anda lihat kalau begitu?
Karena ini kan pada akhirnya nanti kalaupun disahkan mungkin kesimpulannya adalah bisa berbahaya begitu kan ya.
Anda melihat bagaimana?
Saya melihat gini.
Sebenarnya RKUHP ini kan sudah dibahas lama.
Tapi kemudian terlantar.
Ada banyak soal yang kemudian ini terakhir sekarang.
Tapi yang anehnya itu pada saat detik-detik terakhir yang tinggal beberapa hari lagi gitu ya.
Ada beberapa undang-undang yang kelihatannya sinergis.
Sinergis ke arah yang seperti Pak Abdul Manan tadi katakan.
Ini sebenarnya hajatan siapa nih?
Undang-undang apa perubahan undang-undang KPK pertama.
Kemudian sekarang KUHP.
Kemudian kemarin lembaga pemasyarakatan.
Dan sekarang ya soal KUHP ini.
Yang kesemuanya kalau dilihat ada nilai-nilai atau ada arah yang menunjukkan bahwa ada semacam pemberian keringanan ya terhadap kelompok masyarakat tertentu.
Gitu. Kelompok elit lah ya. Nah.
Karena itu kemudian saya jadi punya pikiran yang agak nakal.
Barangkali ini masa-masanya bayar hutangnya Pak Jokowi.
Pada koalisinya atau pada kepentingan kepentingan di sekelilingnya gitu.
Karena yang saya sangat heran sekali kemarin.
Ketika dia bilang ketika ditanya oleh wartawan mengenai isu perubahan undang-undang KPK, oh.
KPK sudah baik.
Sudah ini.
Dua hari kemudian muncul surprise.
Itu yang bikin kaget kita sebenarnya.
Sebenarnya apa sebenarnya yang terjadi?
Karena itu kemudian kesimpulan saya itu.
Kalau pertanyaannya arahnya ke mana atau ini hajatan siapa?
Saya kira yang sedang terjadi ini adalah jual beli kepentingan di dalam politik.
Dan itu diwujudkan dalam kepentingan kepentingan di dalam undang undang.
Yang paling menyolok adalah ditambahnya pimpinan MPR menjadi 10.
Itu paling menyolok tuh.
Sudah akan menghabiskan uang negara.
Dan apa manfaatnya?
Kalau lihat di MPR di seluruh dunia mungkin paling banyak kita pimpinannya.
Nah, itu yang ini.
Mengakomodasi semua kepentingan, Pak Fikar.
Nah, itu dia.
Begitu kan akhirnya kursi-kursi yang kemudian akhirnya dibagi menjadi.
Begitu kalau nggak salah. Kan?
Salah satu alasannya.
Kalau orang politik itu melihatnya inilah apa ciri-ciri negara oligarki sebenarnya.
Oligarkat semua itu di atas itu kan.
bang marang ada tambahan
Kalau kemudian ini nanti betul-betul ya kita tidak tahu prosesnya bagaimana ya.
Karena ini kan tinggal dibawa ke paripurna saja begitu.
Kira-kira mungkin minggu depan.
Artinya ancamankah untuk demokrasi kita?
Atau ada suatu pembaruan?
Menurut saya dengan melihat secara keseluruhan KUHP dan juga undang-undang yang lahir berdekatan itu.
Sangat kelihatan bahwa ini DPR dan pemerintah ini lebih memperjuangkan kepentingan elit.
Dan malah lebih menyengsarakan rakyat kecil.
Yang itu ditunjukkan dengan hukuman untuk koruptor diperingan, pembebasan bersyarat jadi lebih mudah untuk korupsi.
Sementara di sisi yang lain wilayah private banyak diintervensi termasuk.
Termasuk kebebasan berekspresi.
Banyaknya pasal-pasal yang bisa mengancam kebebasan berekspresi, otomatis.
Yang paling terdampak tentu saja wartawan lah ya.
Karena ya tugas wartawan adalah ya yang utama adalah mengoreksi dan mengontrol pemerintah.
Yang otomatis fungsi itu tidak akan bisa berjalan dengan baik atau akan dibawa ancaman.
Akan hilangkah fungsi fungsi kritik dari wartawan kalau begitu nanti ke depan?
Pasti tidak akan hilang.
Tapi itu akan mendapatkan tekanan yang.
Oke, tekanan itu yang poinnya ya.
Saya kira dengan kalau RKUHP ini disahkan, pasti peringkat kita di internasional akan turun.
Misalnya kayak di RSF kita kan sekarang Reporters Sans Frontier kita.
124. Saya kira indeks kita akan semakin turun.
Dan saya kira itu juga dalam jangka panjang kalau fungsi kontrol sosial tidak berjalan.
Berarti sistem peringatan dini yang harusnya bisa dilakukan oleh media.
Itu tidak akan berfungsi dengan baik dan saya kira itu berbahaya bagi kehidupan. Oke.
Oke, Mbak Tiwi, yang jelas tentu setiap kebijakan output itu tentu tidak bisa memuaskan semua pihak kan. Yang jelas.
Mungkin juga termasuk soal ini.
Kalau dari perspektif Anda mungkin terakhir juga sekaligus kesimpulan.
Kalaupun melahirkan sebuah RKUHP yang beradab begitu.
Harusnya apakah ini dihilangkan yang kontroversial ini?
Dirubah atau seperti apa?
Yang pertama sebetulnya ketika mengingat masa waktu tugas DPR hanya tinggal beberapa hari lagi.
Untuk mengubah artinya butuh sebetulnya butuh waktu.
Dan sebetulnya kalau ada political will.
Kami sudah siap dengan berbagai masukan untuk pasal-pasal yang kontroversial itu.
Ada pasal yang kami usulkan untuk dihapus.
Seperti pasal makar, pasal penghinaan dan lain sebagainya.
Seperti yang Bang Fikar bilang, harusnya dikeperdatakan.
Gitu ya. Tapi kalau memang merasa tidak cukup waktu untuk melakukan misalnya perumusan atau perubahan.
Ya tunda saja pengesahannya.
Buka lagi ruang untuk masyarakat bisa berpartisipasi, memberi masukan.
Yang kami tahu juga banyak sekali pihak yang sangat keberatan.
Itu yang tengah diupayakan ya oleh sebagian publik ya, ditunda paling tidak.
Secara proses legislasi, keputusan itu saat ini berada di tangan ketua DPR dan ketua fraksi-fraksi.
Dalam rapat paripurna tanggal 24 nanti.
Dan presiden sebetulnya.
Kita nggak tahu apakah tanggal 24 ini akan dimajukan lagi karena dari kemarin main kucing-kucingan sama masyarakat.
Tiba-tiba ada yang bilang paripurna hari ini, ada yang bilang paripurna tanggal 24.
Artinya agendanya tiba-tiba bisa berubah begitu.
tapi seharusnya ini tetap tanggal dua puluh empat
Masih ada waktu untuk memikirkan dan menunda pengesahan RKUHP ini demi semuanya, demi kepentingan semua.
Kalau RKUHP ini disahkan, seperti tadi Bang Fikar sudah sampaikan,
Ada KPK yang sedang dilemahkan.
Lalu ada beberapa undang-undang seperti undang-undang pertanahan disahkan yang merugikan masyarakat.
Undang-undang sumber daya air merugikan masyarakat, membuka privatisasi yang seluas-luasnya.
Kami merasa ini kok kita kembali kepada zaman sebelum reformasi.
Dikorupsi begitu, reformasi sudah dikorupsi.
Karena mandat reformasi itu hari ini kembali lagi.
Dan kita mau nggak mau harus bergerak, nggak bisa diam.
Pak Fikar, ada tambahan singkat saja terakhir.
Ya, saya kira pilihannya harus ditunda.
Ya, kalau presiden mau mendengar suara rakyat. Baik.
Kita lihat seperti apa kemudian proses ini karena masih 24 September ya dibawa ke paripurna.
Seharusnya kalau tidak main kucing-kucingan kalau kata Mbak Tiwi tadi katakan.
Apakah ini akan ditunda atau tidak.
Yang jelas tadi kami juga sudah berusaha untuk kembali kami.
Informasikan kami sudah berusaha untuk menghubungi pihak Komisi 3 dan juga para perumus rancangan undang-undang KUHP.
Namun tidak bisa ada yang hadir ke studio.
Kita akan lihat seperti apa perkembangannya ke depan.
Terima kasih banyak Bang Manan, terima kasih banyak Mbak Tiwi, terima kasih banyak Pak Fikar sudah hadir di studio malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain. Tetap bersama kami.